Bapak semuanya, izin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sejahtera bagi kita sekalian.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Tadi berapa kali.
Saya ditanya apakah saya hadir atau tidak.
Dan saya katakan kalau PSI.
Yang undang pasti saya hadir.
Itu.
Ada musik nggak kira-kiranya?
Ini nggak usah terlalu.
Nggak usah terlalu formal gitu ya.
Soalnya PSI sih.
PSI agak rileks sedikit kan?
Banyak anak-anak mudanya.
Kalau terlalu banyak politik dibikin terlalu.
Serius, ya kan?
Capek kita, benar nggak?
Kita santai aja, bagaimana?
Aku nggak dikasih.
Gue nggak dikasih.
Gak dikasih pointer.
Ini belum.
Oh, ini belum sambutan.
Oh, ada lagi sambutannya.
Ini nih ada.
Pokoknya semuanya yang saya hormati, saya banggakan, saya cintai.
Semua tokoh, semua anak bangsa Indonesia yang hadir di sini dan mungkin yang nonton, selamat malam dan terima kasih undangan ini.
Kakanda udah kita deklarasikan sama kita, ya kan? Kalau adiknya enggak ya kebangetan.
Jadi terima kasih dukungan tersebut.
Kita semua sebagai anak bangsa.
Memiliki tugas dan tanggung jawab untuk menentukan masa depan bangsa Indonesia.
Saya berkeyakinan setelah saya bergabung dengan Pak Joko Widodo.
Setelah saya bekerja di bawah.
Setelah saya lihat dari dekat.
Pilihan saya untuk bergabung.
Tidak salah dan adalah keputusan yang tepat.
Saya sungguh-sungguh melihat komitmen beliau untuk pembangunan bangsa Indonesia.
Komitmen beliau untuk membela rakyat miskin di Indonesia.
Itu saya saksikan.
Dan itu saya yakini.
Dan saya melihat banyak strategi.
Banyak arah yang paling strategik.
Sejalan dengan pemahaman saya.
Kawan saya di Partai Gerakan Indonesia Raya.
Dan saya yakin sama dengan sahabat-sahabat kita.
Yang berada di koalisi Indonesia Maju.
Karena saya kenal mereka lama.
Saya kenal mereka lama.
Pak Edi Suparno yang mewakili PAN.
Saya kenal sudah belasan tahun.
Pak Yusril saya kenal puluhan tahun.
Saya kenal juga lama sekali.
Semua saya kenal.
Saya kenal semua. Ya.
Semua di barisan ini saya kenal cukup lama.
Dan saya tahu.
Concern mereka juga demikian.
Ingin Indonesia menjadi negara.
Yang rakyatnya semuanya hidup berkecukupan.
Tidak ada yang melarat.
Tidak ada yang miskin.
Tidak ada yang susah pekerjaan.
Tidak ada yang kelaparan.
Tidak ada kurang gizi.
Itu cita-cita kita semua.
gitu kita cita kita semua
Dan saya lihat.
Arah kebijakan Pak Jokowi itu.
Tidak sesuai dengan hati nurani saya.
Daripada saya harus bohong kepada diri saya sendiri.
Saya percaya bahwa landasan yang telah beliau bangun selama ini.
Landasan yang benar, landasan yang solid.
Dan saya sangat optimis setelah saya mempelajari semua data, semua fakta.
Semua kenyataan, semua bukan statistik yang dibuat-buat.
Memang tantangan kita masih banyak, kesulitan masih banyak, kekurangan masih banyak.
Kekurangan masih banyak.
Tetapi arahnya, strateginya, upayanya.
Sudah benar, landasannya sudah benar.
Karena itulah saya masih mau maju.
Saya masih mau minta.
Dari rakyat. Dan saya sangat berterima kasih dengan dukungan tokoh-tokoh pejuang-pejuang seperti ini.
Dan juga dukungan dari generasi penerus, dari generasi muda.
Karena generasi muda, generasi penerus adalah masa depan kita.
Kami di sini, generasi saya ibaratkan adalah jembatan.
Kita adalah jembatan.
Generasi saya, generasi kita jembatan.
Yang jembatan ini kita persembahkan untuk masa depan Indonesia.
Untuk anak-anak muda.
Kami di sini.
Ingin mengantar generasi baru, generasi muda, generasi yang akan mencapai Indonesia Emas.
Mencapai Indonesia maju, Indonesia makmur.
Indonesia di mana tidak ada orang kelaparan, tidak ada anak tidak sekolah.
Tidak ada anak tidak bisa minum susu.
Tidak ada keluarga yang tidak bisa berobat dengan baik.
Dan untuk itu kita tidak boleh ragu-ragu.
Terima kasih dukungan saudara-saudara.
Kita berada di jalan yang benar.
Kita faham dan kita mengerti.
Dan kita terima kasih, kita akan maju dengan selalu sopan dan santun.
Kita akan maju tidak dengan menghardik, tidak dengan menfitnah, tidak dengan menjelek-jelekan.
Tidak dengan mencari-cari kelemahan.
Karena kita semua banyak kelemahan.
Saya kira jangan terlalu lama ya saya bicara ini.
Nggak ada kopi.
Ada yang mengatakan Pak Prabowo sudah berubah ya.
Ya gitu. Jadi saudara-saudara, benar ini benar ya. Ini pengalaman hidup. Mau nggak? Gue nggak boleh kan? Aku dibatasi waktu nggak?
Ini sekpri saya ini selalu itu ngatur-ngatur.
Pak, Bapak pidato jangan terlalu lama, Pak. Gila, yang capres gue.
Jadi saudara-saudara, iya ada yang bilang saya sudah berubah.
Karena apa? Karena begini, ini pelajaran ya. Jadi kadang-kadang memang kita harus mengalami.
Cobaan. Kadang-kadang kekalahan adalah pelajaran yang bagus.
Dan kadang-kadang terlalu banyak keberhasilan.
Juga kurang begitu baik. Membuat orang kadang-kadang ya.
Istilah bahasa Jawanya ya, bukan saya bisa bahasa Jawa, tapi kemelinti katanya.
Jadi saya waktu masih muda, sekarang agak muda.
Jadi benar ini, jadi.
Aku waktu muda dulu itu, jadi saya itu merasa memang mungkin yang Maha Kuasa itu mau kasih pelajaran.
kepada saya eh prabowo pihak kokirako hebat nih buka sirutang cleveland cewek gimana reaksi gue
Ternyata itu, saya jadi mendapat banyak suatu hikmah, tapi pada prinsipnya saya tidak menyerah.
Saya tidak pernah mau putus asa.
Saya belajar, tapi selalu fokus saya adalah pengabdian kepada bangsa dan rakyat Indonesia.
Dan karena saya lihat Pak Jokowi juga berbuat, berpikir, berbuat, bertindak selalu untuk kepentingan bangsa dan rakyat Indonesia.
Karena itu saya tidak ragu-ragu, saya bangga, saya tim Joko Widodo, saya tidak ragu-ragu.
Bangsa Indonesia ini sulit menghargai bangsa sendiri.
Kita tuh kadang-kadang tidak bangga dengan bangsa Indonesia sendiri.
Pemimpin kita, kita kurang hargai, ya kan?
Ini sesuatu yang harus kita koreksi.
Kita harus belajar menghargai siapa pun kita hargai.
Itu pelajaran yang saya terima selama karier saya di tentara.
Seorang prajurit siap mati.
Siap mati untuk republik ini.
Prajurit siap mati.
Masa kita ucapan terima kasih pengabdianmu.
Terima kasih dedikasimu.
Terima kasih disiplinmu.
Dan kalau dia gugur, kita terima kasih ke orang tuanya dan kepada anak.
Kenapa ucapan terima kasih kita ini kadang-kadang sulit?
Pemimpin kita berbuat yang baik, kenapa kita sulit untuk mengakui?
Saya nggak mengerti.
Saya heran kadang-kadang ya.
Apalagi maaf politisi di Indonesia.
agak aneh juga
Agak aneh juga. Jadi
Saya sampai sekarang saya masih belajar politik di Indonesia.

ya boy emphasis aja lah cara
Pagi tempe, siang udah tahu.
Kasih tangan, berjuang kita.
Dan begini ya.
Seharusnya bangsa Indonesia itu.
Saya dapat pelajaran dari
Ini boleh ya?
Sebelum saya dilempar.
Sepatu saya nggak keluar dari sini.
Ada orang tua.
Yang besarkan kita.
Beri kesempatan kepada kita.
Kalau kita di tentara ya.
Saya kira manusia yang
Yang punya harga diri.
Kita kan selalu hormat.
Sama guru kita.
Kita hormat sebagai mentor kita.
Kita hormat sebagai.
Terhadap pemimpin-pemimpin kita.
Yang berjasa kepada kita.
Yang membantu kita.
Semua komandan saya.
Walaupun saya sudah menyalip dia.
Saya sudah jadi jenderal.
Bekas komandan saya masih kolonel.
Saya tetap hormat.
Saya tetap tunduk.
Saya tetap saya mengabdi kepada dia.
Tapi mungkin zaman sekarang.
Nilai-nilai berubah ya.
Saya ada yang berpendapat.
Yang penting aku.
yang penting aku
yang penting aku
Saya tidak hormati mentor saya.
Boleh saya tidak balas budi guru saya.
Boleh saya tidak berterima kasih.
Kepada orang yang membesarkan karier saya.
Ada sekarang sifat-sifat seperti itu.
Saya juga.
Orang yang dibesarkan oleh Pak Jokowi.
Orang yang dibina, orang dikasih kesempatan.
Mentornya, pemimpinnya, saya tidak mengerti.
Terus terang saja saya tidak paham.
Tapi okelah, kita tidak seperti itu.
Kita tidak seperti itu dan tidak akan seperti itu.

Dan kita serahkan.
Kita serahkan semua kepada rakyat Indonesia.
Silahkan pilih pemimpin yang kau kendaki.
Apakah kau akan memilih pemimpin-pemimpin yang ikhlas?
Yang ingin mengabdi kepada bangsa dan negara atau yang lain.
Itu hak rakyat kita sepenuhnya.
Bersama dengan Mas Gibran.
Ya.
Ya kan?
Ada yang mengatakan.
Dinasti.
Ya.
Di politik dan di semua bidang.
Dinasti itu biasa.
Saya selalu mengatakan.
Dengan apa yang saya buat.
Untuk bangsa negara saya.
Saya berterima kasih.
Saya berterima kasih kepada bapak saya.
Dan kepada eyang saya.
Saya berterima kasih, mereka telah mendidik saya.
Untuk cinta bangsa dan negara.
Kalau ada seorang putra.
Tahu-tahu saya juga dibilang.
Yang satu terlalu tua.
Jadi yang benar yang mana?
Yang benar lo aja berarti.
Kalau kita nggak boleh.
Yang penting kita fokus.
Kepada tujuan kita.
Rakyat harus tahu.
Rakyat harus tahu.
Bahwa kita bertekad.
Untuk memperbaiki kehidupan.
Seluruh rakyat Indonesia.
Salah satu jalan adalah.
Sebagaimana semua orang yang punya otak.
Yang punya akal.
Dan yang punya hati.
Tidak mungkin menjadi.
Negara makmur tanpa.
Jadi kalau ada pihak, kalau ada
Yang mau maju.
Minta mandat dari rakyat.
Tapi tidak mendukung.
Dia sesungguhnya mendukung Indonesia.
Terus-menerus, saudara-saudara sekalian.
Dengan isu ini.
Terlalu muda, terlalu tua.
Tidak ada jangka itu.
Pilihan kepada rakyat.
Kehidupan yang baik untuk seluruh rakyat Indonesia.
Prabowo sebagai individu.
Bukan Gibran sebagai individu.
Simbol, Gibran sebagai simbol.
Dua kekuatan merah putih.
Kita ke masa depan.
Masa depannya gemilang.
Dari anak-anak Indonesia.
Yang terbaik itulah yang akan kita cari.
Untuk membawa Indonesia.
Masa depan kita gemilang.
Negara kita kaya, kekayaan.
Harus di tangan anak-anak Indonesia.
Saudara-saudara sekalian.
Kami adalah jembatan.
Kami adalah jembatan.
Agar generasi muda.
Menjadi bangsa terhormat.
Bangsa berdiri di atas kaki kita sendiri.
Bangsa di mana tidak ada kemiskinan.
Ingin saya sampaikan pada malam hari ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Beri.
Tepuk tangan yang meriah untuk Bapak.
Bapak Prabowo boleh tetap berada di atas.
Saya minta sekali lagi tepuk tangan yang paling
Meriah untuk Bapak Prabowo.
Tepuk tangan untuk Bapak Prabowo Subianto.
Tapi rasanya Valdo,
Nggak lengkap kalau misalkan kita tidak.
Ketua Umum Partai Koalisi.
Indonesia Maju untuk maju ke depan.
Oke, yang pertama kita
Partai Koalisi Indonesia Maju.
Bapak Agus Jabo.
Silakan naik ke atas panggung Bapak Agus Jabo.
Pak Agus Jabo di AI kan.
Ya, yang berikutnya dari Partai Garuda.
Yaitu Bapak Ahmad Rida Sabana.
Ketua Umum Partai Demokrat. Tepuk tangan.
Untuk Mas Edi Baskoro Yudhoyono.
Sekjen Partai Amanat Nasional.
Bapak Airlangga Hartarto.
Ketua Umum Partai Golkar.
Diwakili oleh Bapak Sekjen Ludwig.
Silakan Bapak Ludwig naik ke atas panggung. Untuk bareng-bareng ya, kita sambut. Dan tentunya ini dia Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia, Mas Kaesang Pangarep. Iya, mungkin.
Boleh ambil posisi teman-teman yang ingin mengambil foto. Inilah teman-teman bisa melihat di belakang kita adalah Koalisi Indonesia Maju.
Dengan calon presiden Bapak Prabowo Subianto.
Dan calon wakil presiden Mas Gibran Rakabuming Raka.
Oke. Kita hitung mundur bersama-sama ya.
Ya, ini dia. Ya, mohon.
Dari sisi kanan diambil fotonya.
Sisi kiri juga.
Dari depan juga.
Tepuk tangan sekali lagi.
Bapak Ibu semua.
Semoga mengantarkan Indonesia maju.
Para pimpinan Partai Koalisi Indonesia Maju.
Tetap berada di atas panggung. Saja.
Masih ada persembahan lagi dari Partai Solidaritas Indonesia.
Ya, kita akan mengiringi tentunya.
Ini dia gabungan.
Koalisi Indonesia Maju.
Kita akan memberikan suatu persembahan.
Dari Partai Solidaritas Indonesia.
Untuk pimpinan koalisi.